Mobil yang tadi kan lagi lihat HP tuh.
Saya di depan dihajar sama mobil.
Setiap sudut kota metropolitan bernama Jakarta menyimpan banyak cerita.
Salah satunya di kawasan Jatinegara.
Abah Anon atau yang juga biasa dipanggil Abah Air Gerobak oleh para pelanggannya.
Sudah berjualan air keliling sejak ia masih remaja atau 50 tahun yang lalu.
Dalam sehari, kakek yang tahun ini berusia 70 tahun.
Bisa menjual sampai 50 jeriken air bersih di sekitar Jatinegara hingga Matraman Raya.
Abah mendapat air bersih dari salah seorang.
Warga di Jalan Bekasi Timur yang dibayar dalam bentuk setoran.
Setiap pengisian satu gerobak air berisi 14 jerigen.
Abah membayar Rp7.000.
Setiap harinya, Abah bisa mengisi ulang seluruh jeriken di gerobaknya hingga 5 kali.
Abah Enon menjual satu jerigen air cukup murah, hanya Rp3.000.
Meski begitu, ada saja warga.
Yang masih menawar. Ya, jarang.
Saya cuma ngomong doang, tapi tetap aja segini.
Ada yang jual di bawah segini nggak kalau lagi?
Enggak ada.
Ya pasti. Capek kenapa, Be?
Ya kan kita bisa ada lebihnya.
Kecuali kalau dia ini ada duit segini, ntar besok.
nah kita bisa
Selama puluhan tahun berjualan, laju kencang kendaraan selalu menjadi momok untuknya.
Malang tak dapat ditolak, mujur tak dapat diraih.
Walau sudah berhati-hati, awal tahun 2022 kakek yang telah dikaruniai 6 anak dan 12 cucu ini.
Mengalami musibah tabrakan yang membuat gerobak lama miliknya hancur.
Begitu, ayo aja ngelihat HP saya di depan dihajar sama mobil.
Ya hancur ini sebelah nih. Ini nih berantakan. Jerigen 3 biji.
Gerobak kayu yang hancur tak dapat diperbaiki.
Akhirnya Abah harus merogoh dompet dalam-dalam sampai meminjam kepada sanak kerabat untuk membuat gerobak yang baru.
Meski memasuki kategori lansia atau lanjut usia.
Abah masih mampu untuk mengangkat jerigen demi jerigen air ke tempat penampungan air milik para pelanggannya.
Sakit pinggang atau pegal yang terkadang.
Yang dirasa ia abaikan.
Masalahnya kalau saya sakit tetap mesti ada yang ganti dorong air.
Tetap situ kan mau dagang.
Saya sakit tiba-tiba nggak dorong air.
soalnya dia mau masak

sejumlah pedagang kopi yang berada di kota ini
Sejumlah
Pedagang kopi sampai rumah-rumah makan di kawasan Jatinegara.
Telah menjadi langganan Abah Enon selama bertahun-tahun.
orang nggak bakal kecewa

Ada nggak apa tuh bener-bener orisinal lah semuanya.
Air itu, air dari Aba itu enak semua.
Nggak ada yang. Baik.
Pagi-pagi kan jam 4 dikirim.
Iya, 4.30 kadang.
Sehari bisa beli berapa?
Empat jerigen gitu.
empat dirising gitu
Angin tengah berpihak padanya hari ini.
Abah mendapat pemasukan bersih sekitar 110.000 rupiah.
Namun uang yang ia dapatkan.
Tak sepenuhnya digunakan sendiri.
Cuman anak-anak saya yang di kampung kemarin kan.
cuman anak anak saya yang di kampung kemarin kan teman

Setelah selesai bekerja.
Mengirimkan air hingga siang hari.
Abah tidak langsung beristirahat.
Ia melanjutkan aktivitas ke tempat anaknya mencari nafkah.
Di kawasan Utan Kayu Matraman, Jakarta Timur.
Ia membantu salah satu anaknya berjualan es kelapa.
Abah bertugas untuk mengupas kelapa.
Sampai membersihkan sisa sisa batok yang akan dijual kembali.
Kemauannya dia sendiri.
Dari dulu juga.
Dari semenjak meninggal almarhum ibu.
Tapi dianya, ah mau ngapain di kampung katanya.
Pengen kayak gini aja.
Hitung-hitung hiburan. Ada rasa khawatir nggak sih Bang sama Abah? Udah.
Udah tua kan, takut ada apa-apa.
Apalagi namanya di jalan kan ya.
Waktunya Abah beristirahat.
Di usia senjanya.
Abah memilih menghabiskan waktu sendiri.
Dan tidak tinggal bersama anak-anaknya.
Sebelumnya Abah hidup bersama sang istri.
Namun 4 tahun yang lalu,
Pendamping hidupnya menghadap Sang Khalik.
Budi periksa ke dokter.
Udah diperiksa ke dokter.
Orang pintar udah.
Nah, pas terakhir lagi di rongsen.
Dia lari ke jantung.
Nah, katanya ini jangan ngarepin panjang umur.
Udahlah, ini mah tinggal nunggu waktu aja.
Ya udah, saya juga menyadari.
Udah dia nggak ada.
Saya mau punya istri lagi juga nggak mau.
Meski lelah dan menguras keringat.
Menyerah tak pernah ada dalam kamus Abah.
Ia hanya berharap dan berdoa.
Agar senantiasa diberi kesehatan oleh Yang Maha Kuasa.
Rian Fernando, Ilham Aji, Jakarta.